Benci saya sama si Idan. Pilih kasih.
Makanya Kang Asep belajar ilmu pemikat sama Kang Inin.
Pasti dijampi-jampi tuh. Bos Idan sudah kelepek-kelepek.
Ini jadi jutawan, kamu jadi recehan wan.
Iya, Dul. Betul.
Mancur aja mau nggak, Doi? Mau, Ceng. Di Jakarta ya? Ngapain jauh-jauh? Itu depan rumah saya ada taman, ada air mancurnya. Wur, wur. Mau, Ceng. Saya serius, atuh, Ceng. Kum.
Kum, cepet bikinin susu daripada bawel.
Kasih empeng aja, Kum.
Yuk, Kang, masuk aja. Makan siang.
Ah, gak usah sih, jadi nggak enak.
Kasih tahu aja Aceng lapar.
Ayo, teman-temannya diajak masuk.
Ayo Kom, kita masuk duluan. Habis itu kita kunci pintunya.
Ih, dia mau keterlaluan.
Stres. Hei, rumah orang ini, hei.
Apaan sih, Dang?
Kum, Ceng, makan di rumah saya aja.
Emangnya kamu udah masak?
Belum, tapi kan kamu ikut.
Nanti kamu yang masak. Pinter.
Pinter kamunya.
Ini yang punya rumah mau masuk, eh.
Mana dia si pedut?
pedut lu an
Enak aja main masuk rumah orang. Pedut.
Kasian Pak Ustadz.
Kita tahu Pak Ustadz lagi ada masalah.
Tapi Pak Ustadz.
Tidak punya teman untuk bicara.
Tapi Suha juga tidak mungkin.
Berani datang menasehati.
Kalau dia tidak tahu masalahnya.
Mas Suha itu.
Tidak ada takutnya ya, Pak Saum.
Sama anak-anak dan sama azan.
Dede capek, Ma.
Pak Ustadz Kemet tersinggung, Mak.
Pernikahannya dipindahin ke Ciraos.
Seharusnya dia senang.
Pernikahan kalian, Mak.
Biaya nggak minta sama dia.
Nggak mengganggu dia.
Karena gak diajak musyawarah, Mak.
Kayak dia siapa aja.
Ini salah, itu salah.
Sebenarnya emak memang gak setuju.
Kamu nikah sama Sobri.
Mak melakukan apa saja untuk mencegah.
Tapi akhirnya mak sadar.
Kamu memang mencintai Sobri.
Kamu bahagia dengan Sobri.
kamu bahagia dengan sobri
Sepertinya pernikahan Dede batal.
Benci saya sama si Idan.
Makanya Kang Asep.
Belajar ilmu pemikat sama Kang Imin.
Pasti dijampi-jampi tuh.
Ini jadi jutawan.
Kamu jadi recehan Wan.
Duduk, Bu Yola, Pon.
Kalau menurut saya.
Kalau kita ngasih amplop uang sih, Bu?
Nah, boleh tuh, Bu.
Tapi mending kita patungan aja, Bu.
Terus uangnya kita beliin barang.
Barang apa ya?
Barang keperluan rumah tangga kali, Bu.
Takutnya mereka udah punya lagi barangnya.
Kalau begitu lebih baik kita amplopin aja.
Biar mereka beli sendiri.
Apa yang mereka butuhin.
Nah, bener kamu, In.
Lebih praktis itu.
Kita ke Cidahunya bareng.
Nanti pakai mobil saya aja.
Jadi nanti abis dari nikahannya Kang Ucuy.
Buat mampir ke nikahannya Kang Sobri sama Dede.
Deh.

Kelakuannya dari dulu nggak berubah.
Dia nyakitin emak, Be.
Dia nggak pernah mikirin.
Orang lain.
Dia cuma mikirin dirinya sendiri.
Dia pernah nyakitin emak deh.
Dia nggak boleh nyakitin kamu deh.
Nggak ada satupun orang di dunia ini deh.
Yang boleh nyakitin kamu deh.
Mas.
Kenapa dibatalin, Min?
Ya itu teh yang Mimin gak tahu, Kang.
Coba Akang cari tahu.
Mimin teh dengernya dari siapa?
Tadi teh Kang Sobri ke rumah Dedeh.
Terus ngajak Dede keluar.
Gak lama deh.
Pulang.
Terus bilang pernikahannya dibatalin.
Coba Kang Cuy cari tahu.
Deh.
Yamin, nanti akan cari tahu.
Yaudah kalau gitu, Kang.
Kasian Bos Brai.
Kamu teh kenapa? Ada masalah?
Tapi Bos Brai sama Dede.
Gak tahu ce Bos.
Neng, akan keluar sebentarnya.
Kenapa sih cuy? Masa kamu gak tahu kenapa-kenapanya?
Cuy belum tahu, Ceu Bos.
Kamu mah ketahuan, Ceng.
Nggak pernah makan enak.
Makan sampai tambah 3 kali.
Itu doyan apa lapar?